Kita beralih ke Surabaya, di mana setelah 2 bulan berstatus level 1 di tingkat kota,
Namun aturan PPKM level 3 tetap diberlakukan.
Per 19 Oktober kemarin akhirnya kota Surabaya sepenuhnya berstatus level 1.
Sesuai hasil asesmen Kementerian Dalam Negeri.
Dalam kebijakan terbaru mengubah penentuan cakupan asesmen level PPKM.
Dari kawasan aglomerasi menjadi tiap kabupaten kota.
Berdasarkan asesmen Kementerian Dalam Negeri yang hasilnya tertuang dalam
Inmendagri nomor 53 tahun 2021 terdapat perubahan cakupan asesmen.
Bila sebelumnya penentuan level PPKM berdasarkan kawasan aglomerasi.
Kini dipersempit menjadi per kabupaten kota.
Kebijakan baru ini pun mengubah status kota Surabaya menjadi level 1.
Epidemiolog Universitas Airlangga mengapresiasi capaian ini.
Namun menyayangkan perubahan kebijakan karena tingginya mobilitas warga di kawasan aglomerasi.
Memang kita nggak.
Bisa ya melihat Surabaya itu sebagai kota tunggal itu.
Nggak bisa. Kenapa?
Karena para warga masyarakat atau penduduk di sekitar Surabaya itu.
Kalau siang hari bekerjanya banyak yang di Surabaya.
Belanjanya di Surabaya.
Kemudian nonton bioskop pun ya di Surabaya gitu.
Mobilitas di aglomerasi itu kan sangat sangat tinggi, sangat cair.
Maka karena itu saya setuju dengan ketika Inmendagri yang lama.
Memasukkan Surabaya sebagai bagian dari aglomerasi yang bila wilayah sekitarnya masih belum bagus.
Surabaya tidak bisa menjalankan kebijakan yang lebih longgar.